Panglima Kodam 9 Udayana pada Senin pagi menyerahkan 50 unit motor listrik kepada anggota yang berprestasi dan berkinerja tinggi di Satuan Kerja Kodam 9 Udayana.
Motor listrik yang akan menjadi kendaraan pribadi anggota yang mendapatkan tersebut diharapkan menjadi contoh bagi Kodam lainnya dalam upaya mensosialisasikan kendaraan listrik di Indonesia.
Sebelum menyelesaikan tugasnya sebagai Panglima Kodam 9 Udayana, Mayjen TNI Sony Apriantono memberikan apresiasi pada anggota TNI berupa kendaraan listrik roda 2.
Anggota TNI dari berbagai satuan kerja yang dinilai berprestasi mendapatkan motor listrik secara cuma-cuma.
Para penerima motor listrik ini tidak hanya dari anggota TNI Tamtama serta Bintara, namun juga PNS yang berada di lingkungan Kodam 9 Udayana.
Selain menyerahkan puluhan motor listrik, Panglima TNI Mayjen Sony Apriantono yang kini dipromosikan sebagai Asintel Panglima TNI Mabes TNI ini.
Meresmikan stasiun maksud kami pengisian kendaraan listrik di lingkungan Makodam 9 Udayana.
Berangkat dari saya ingin memberikan sesuatu kepada prajurit saya.
Saya ingin memberikan kenang-kenangan kepada prajurit saya di Kodam 9 ini.
Khususnya yang
Satker yang langsung di bawah saya, artinya di lingkungan Makodam.
Pada saat itu saya berpikir untuk memberikan motor.
Tapi seiring berjalan waktu, karena juga memang ada himbauan, bahkan sudah keluar instruksi Presiden untuk percepatan penggunaan kendaraan berbasis listrik.
Khususnya di lingkungan instansi pemerintahan, instansi TNI.
Sehingga saya berpikir untuk memberikannya dengan dalam bentuk.